Ini baru ketemu, Pak.
Saya tunggu di ruangan saya ya, Pak.
Tina, gue mau order barang.
Bang Mamat mau order sama Tina.
Order berapa dus, Bang?
Satu bungkus aja.
Ih, gak mau ah.
Satu bungkus masker teh harganya 6.000.
Bukannya untung yang ada buntung.
Bang Mamat teh kalau pilek jangan ditutupin pakai masker.
Dibawa tidur aja sana.
Lagi ya.
Bukan pilek, Tin.
Mamat perlu masker buat nutupin kumis.
Bu Aminah lagi ngidam.
Benci sama kumisnya Mamat.
Ya udah atuh cukur aja kumisnya.
Tina juga sebel lihat kumisnya.
Makin kelihatan Bang Mamat.
Gua kasian sama papa.
Selalu ketakutan sama Oma.
Karena Oma sering ngebantu.
Iya, gue tahu.
Tapi Oma tuh kelewat galak.
Marah marah terus sama papa.
Tapi marahin gua terus.
Mendingan Oma marahin gue.
Tapi ngasih duit jajan.
Lu mah marahnya doang.
Lu boleh ngeledekin gue.
Mandang gua sebelah mata.
Band gua akan manggung di salah satu kampus terkenal di Jakarta.
Layar perahu gua mulai terkembang.
Pintu kesuksesan gue mulai terbuka.
gua akan kerjain mama sama papa
Semua saya catat di sini, Pak.
Kita bisa melihat semua kesalahannya.
Semua yang salah.
Harus diganti.
Iya.
Kalau mau pulang.
Iya, Pak Rizal.
Bapak sudah tidak diperlukan lagi di sini.
Banyak sekali kesalahan Pak Rijal.
Pak Rijal tidak diperlukan lagi di sini.
Bapak saya pecat.
Ada apa, Pak Rijal?
Nggak ada apa-apa, Pak.
Monggo kalau mau pulang.